Kampanye Donald Trump di Chicago memang terpaksa dibatalkan akibat adanya aksi protes dari masyarakat. Donald Trump last night canceling.

kampanye donald trump di chicago memang terpaksa dibatalkan akibat adanya aksi protes dari masyarakat
kampanye donald trump di chicago memang terpaksa dibatalkan akibat adanya aksi protes dari masyarakat

kampanye donald trump di chicago memang terpaksa dibatalkan akibat adanya aksi protes dari masyarakat
That were made from this evening at the pavilion. Kampanye kandidat presiden dari Partai Republik Donald Trump terpaksa dibatalkan karena alasan keamanan. Ribuan pengunjuk rasa anti-Trump sempat ricuh dengan pendukung fanatiknya. Mary Maloney melaporkan.
Violence erupting before Donald Trump's Chicago rally. We were not going to let a bigot come into my neighborhood and disparage my people or my race or my ethnicity.